Mbak Citra, Mbak, tunggu Mbak.
Papa ngapain ke sini?
Terus kenapa sih sampai bawa-bawa security kampus segala?
Bapak ini yang temenin Papa keliling kampus buat nyariin kamu.
Jadi bapak ini orang tuanya Mbak Citra?
Iya, Pak. Terima kasih ya, Pak, atas bantuannya.
Persis kayak orang lagi kasmaran.
Kayaknya si Putri emang lagi jatuh cinta deh, Pak.
Oh, jatuh cinta.
Jatuh cinta itu emang sesuatu yang bisa cepat meningkatkan mood.
Ya mudah-mudahan cinta kamu itu tepat sama orang yang baik.

Ya.
Jangan sama si pangeran itu. Dia tuh selalu bikin masalah.
Bikin saya marah terus.
Jangan bilang kalau kamu itu jatuh cinta sama pangeran.
Pangeran emang alasan saya tersenyum terus hari ini, Pak.
Udah beneran jadian, Put.
Yeay, selamat ya.
Semoga langgeng sampai ke pelaminan.
Semangat ya, Put.
Saya tahu persis sikap pangeran tuh gimana.
Kamu harus tetap kuat dan tabah ya.
Iya, amin. Makasih ya.
Pak, kasih selamat dong sama Putri.
Gue yakin pilihan gue untuk menerima cinta pangeran.
Adalah pilihan yang paling tepat.
dan saya juga yakin

Walaupun gue sadar perjalanan cinta kami akan terjal dan penuh hambatan.
Tapi gue yakin kalau semuanya pasti berakhir bahagia.
Pak, saya izin ke belakang ya.
pak ini siapa
Putri usus goreng.
Aku kangen deh sama kamu.
Kapan sih kita bisa ketemuan lagi?
betul disus goreng
Aku kangen deh sama kamu.
Kapan sih kita bisa ketemuan lagi?
Orang tadi pagi juga ketemu.

istirahat batu bata
aku kangen deh sama kamu
Istirahat, batu bata.
Jangan main HP terus.
Aku juga kangen sama kamu.
Cepet banget balesnya.
Gue pikir dia bakalan balas pas jam istirahat.
Istirahat, batu bata.
Jangan main HP terus.
Aku juga kangen sama kamu.
Pasti Putri usus goreng.
Sengaja ke belakang dulu.
Supaya bisa denger voice note dari gue.
Gak bisa dong Putri usus goreng.
Gue kangen sama lo.
Yang aku tunggu.
Peluk dan cium.

Oh, asmara yang terindah.
Pasti lagi nyanyi buat pacarnya ya.
Obatnya udah diminum belum?
Udah dong, Sus.
Kami semua tidak menyangka.
Karena justru yang membuat kamu cepat bangun dari koma.
Adalah usus goreng itu.
Nama aslinya si usus goreng.
Soalnya yang pertama kali saya dengar.
Di rumah sakit ini.
Banyak banget yang bicarain soal kisah cinta.
Kisah cinta siapa itu, Sus?
Saya permisi dulu ya, Pak.
Siapa itu tadi yang dimaksud sama suster itu?
Jangan bilang ini kisah cinta kamu sama cewek asongan itu.
Cewek asongan siapa sih, Pak?
Nama dia tuh Putri.
Bukan cewek asongan.
Berarti bener dong perkiraan Papa.
Yang diomongin suster itu tadi.
Cinta kamu sama si Putri.
Udah ya, Pa.
Aku males bahas itu sekarang.
Kalau sampai masa lalu itu terbongkar.
Bisa aja Nawang dan anaknya akan membalas.
Apa yang Papa lakukan dulu terhadap Pak Jaka, Pangeran?
Itu makanya Papa sekuat tenaga.
Memisahkan kamu dengan putri anaknya Pak Jaka.
Bapak ini orang tuanya Mbak Citra.
Terima kasih ya Pak atas bantuannya.
Orang yang dikira penipu ternyata orang tua pacarnya sendiri.
Tadi Papa teleponin kamu.
Tapi kamu nggak jawab-jawab telepon Papa.
Makanya Citra nggak denger.
Ya, soalnya ada masalah internal dikit lah.
Sorry ya, Pa.
Masalah internal apa?
Oh, bukan apa-apa kok.
Papa ngapain ada di kampus?
Papa tadi meeting di dekat sini.
Terus Papa punya inisiatif.
Pengen ngajak kamu makan siang sebelum Papa balik ke kantor.
Itu pun kalau tidak bentrok sama jadwal kuliah kamu.
Aman kok, Pa.
Ya udah, kalau gitu kita mau makan di mana?
Terserah Citra ya.
Oh, Citra tahu tempat makan yang enak di sekitar sini.
Yaudah, kalau gitu kita ke sana yuk.
Lapangan basket kali ya?
Si Ata teriak-teriak gak jelas gitu.